Salah satu wilayah yang terdampak cukup parah adalah Labu Pandan di Kecamatan Sambelia, Lombok Timur.
Sebagian besar rumah warga roboh, bahkan sebagian juga tidak layak huni.
Sudah terhubung melalui sambungan telepon adalah Aski Alwan, warga Sambelia yang berprofesi sebagai guru.
Selamat malam Pak Aski.
Ya, selamat malam.
Pak Aski, ceritakan kepada kami dampak gempa yang terjadi yang menggoyang Labupandan.
Berapa persen rumah yang hancur, Pak Aski?
Rumah yang hancur itu satu desa itu kena dampak roboh.
Sebagian besar, Pak Aski ya?
Iya, sebagian besar yang di daerah dekat pesisir pantai.
Ada berapa kakak di Labu Pandan?
Labu Pandan, Kecamatan Sambelia.
Itu kurang lebih sekitar.
Kalau nggak salah.
Sekitar 200-an KK ada.
Ada 200-an kakak. Apakah ada korban jiwa?
Alhamdulillah sampai saat ini korban jiwa hanya luka-luka yang ada.
Untuk yang korban meninggal dunia kebetulan tidak ada karena ada peringatan pas saat gempa siang hari itu.
Akhirnya sekarang mengungsi ke mana Pak, ada 200 KK itu?
Mereka masih ada di depan, ada yang sebagian di depan rumah.
Ada sebagian yang menuju ke.
Tempat terbuka seperti lapangan.
Apakah sudah layak tempat tinggal sementaranya dengan penutup, dengan alas yang baik?
Belum, belum, karena masih belum ada, kami lihat waktu itu masih belum ada seperti BNPB atau BPBD yang meninjau ke lokasi itu. Kapan
Kapan terakhir melihat? Karena tadi Anda katakan kami lihat waktu itu. Jadi saya mengasumsikan Anda terakhir melihat kapan, Pak?
Hari Rabu, hari Rabu.
Hari Rabu, belum ada bantuan?
Yang selama pantauan saya itu tenda-tenda yang dari BPBD ataupun BNPB itu belum ada.
Kemudian untuk dapur umumnya dari yang saya lihat yang daerah Sambel itu juga belum tersentuh.
Belum ada dapur umum?
Masih hanya dibuat oleh swadaya masyarakat.
Saja. Swadaya. Jadi Bapak, apa yang dibutuhkan sekarang, Pak Aski? Kalau mungkin misalnya bisa didengar.
Yang sangat dibutuhkan saat ini terutama itu terpal atau tenda sama konsumsi air bersih, karena kemarin sempat saya juga wawancara ke salah satu korban.
Dia bilang kami di sini air bersihnya masih sangat kurang, bahkan kami memanfaatkan air saluran dari sungai.
Pak Aski, seberapa jauh wilayah ini dari Kota Mataram?
Kurang lebih sekitar 90 sampai 100 km.
Oke, aksesnya sulitkah, Pak Aski? Apakah ada akses yang terputus?
Tidak ada, tidak ada. Aksesnya masih lancar, normal semua. Tidak ada yang terputus.
Warga atau misalnya Pak Aski sudah berusaha menghubungi posko bantuan utama di wilayah Tanjung atau di Mataram?
Enggak, saya enggak menginformasikan itu. Saya tidak mencari informasi.
Jadi kebetulan kami waktu itu juga ikut untuk memberikan bantuan seperti air minum, kemudian makanan, obat-obatan.
Oke, artinya belum didata atau kepala desanya minimalnya, Pak?
Kepala desa atau camatnya juga tidak mendata atau tidak memberikan informasi bantuan atau bagaimana?
Jadi kemarin saya juga sempat ada satu namanya Posko Gunung Malang.
Jadi yang mengkoordinir itu kepala desanya langsung.
Bahkan dari informasi kepala desa kami dapatkan di situ tidak hanya satu desa yang ngumpul di pengungsian lapangan itu.
Bahkan ada desa seberang juga ikut mengungsi gitu ke sana.
Dan dikoordinir oleh satu kepala desa kemarin.
Informasi yang saya dapatkan dari kepala desanya.
Tapi bantuannya juga belum datang?
Kemarin itu hanya kami yang menyalurkan seperti aqua dan air mineral.
Menyalurkan ke mana, Pak Aski?
Ke posko Gunung Malang, kemudian ada namanya di Pringgebaya, kemudian Sambelia, sama Sugian.
Jadi Sambelia juga sudah mendapat bantuan sekarang, Pak Aski?
Selama pantauan saya sih, saya mulai masuk dari daerah Gunung Malang sebelum Sambelia sampai dengan di Sugian itu saya melihat belum ada.
Jadi warga hanya membuat tenda seadanya di depan rumah.
Dan kalaupun ada yang camp untuk mereka tempati di tanah lapang.
Itu tidak semuanya.
Oke, baik Pak Aski, semoga informasi yang Anda sampaikan ini didengar dan segera mendapatkan bantuan.
Terutama di wilayah Labu Pandan. Terima kasih Pak Aski Alwan.